Seneng gak bisa nebak? Seneng?
Sekarang kita lanjut ke gambar berikutnya ya.
Kan tadi Rena yang minta main.
Ini udah main sama mama sama oma.
Mau main masak-masakan lagi.
Kamu gak sekolah?
Aku sekolah di rumah dulu, Om.
Rena sampai sekolah dari rumah.
Apa ini masih ada hubungannya sama kiriman kue beracun itu?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Naik kapal ke Pantai Senggigi.
Dan selamat pagi.
Jago pantun dia.
Buah paya, buah kelapa.
Saya tinggal di Surabaya.
Kebetulan encang saya itu.
Tetanggaan sama mamanya Pak Randy.
Saya kan di sini orang baru.
Maksudnya jangan pelit-pelit ilmu, Bang.
Asal lu tahu aja.
Masalah itu mah.
Lu tenang-tenang aja.
Gua tuh orangnya dermawan.
Suka memberi, tau nggak?
Cuman satu nih.
Ayang.
tidak ada yang kiki
Udah dah, pokoknya nanti lu bakal tahu juga.
Abang kenal Jackie Chan?
Itu siapa yang ngajarin silat?
Oh, lu yang ngajarin?
Ya bisa, Bang, sejurus dua jurus mah.
Sebab musuh kita di sini bukan kaleng-kaleng.
Gua repot kalau ngadepinnya sendirian.
Masalahnya di sini yang cuma bisa berantem cuma.

Halo? Baik, Bu.
Ayo, Pak Putra, kita ke halaman belakang.
Karena Bu Andin dan Rena ingin main di halaman belakang.
Waduh, waduh, waduh. Permisi, Pak. Mau nanya jalan ke
Kasuari.
mr sebenarnya lorong ini hanya minum di jalanan ter fiford
Siapa itu ya?
Kirain gua mah ancaman.
Gak taunya timbang orang nyasar.
Lu jangan sembarangan ngasih informasi ke orang yang kagak lu kenal.
Siap, siap, siap.
Mereka nambah security baru, Bos.
Akhirnya Elsa tidur juga.
Semalam dia nggak bisa tidur sama sekali.
Pak Surya ingin bertemu sama Ibu.
Silakan Bu Sarah.
Ya, alhamdulillah aku sehat.
Tapi aku sedih lihat Elsa, Pa.
Tadi dia marah-marah.
Dia nyangkain kamu Ricky ya?
Papa juga sedih ngeliat Elsa kayak gini, Ma.
Tapi tadi papa udah bicara.
Sama kepala lapas dan juga psikiater.
Elsa akan dipindahkan.
Untuk direhabilitasi, Ma.
Siapa yang akan nemenin
Di sana nanti, Pak.
Elsa gak mungkin bisa sendirian.
Gimana kondisi dia di sana nanti?
Itu juga yang Papa pikirkan, Ma.
Elsa jauh lebih tenang kalau ada kamu.
Nanti aku akan coba cari cara.
Untuk mengatasi masalah ini ya.
Kamu tenang dulu.
Gak usah nangis lagi.
Allah gak akan memberikan sebuah ujian.
Kalau kita nggak mampu melewatinya, Ma.
Nih, mau kasih makan?
Kan tadi merpatinya.
Dan makan banyak.
Gimana caranya untuk nghibur Rena lagi ya?
Dia pasti bosen banget di rumah.
Biasanya kan dia ke sekolah.
Ketemu gurunya, main sama temen temennya.
Ya udah, mau main apa sekarang kita?
Aku capek main, Ma.
Aku mau ke kantor papa aja deh.
Tapi papa lagi kerja, sayang.
Papa lagi sibuk.
Ya udah, Mama telepon dulu ya.
Ya.
Diangkat, sayang. Apa?

Kenapa Papa?
Bunganya.

Aku kan pengen telepon papa.
Masalahnya papa kan lagi kerja, lagi sibuk.
Atau mungkin handphonenya lupa di charge.
Jadi nggak bisa angkat teleponnya.
Kamu ke mana sih, Mas?
Aduh, Pak Bos lagian ke mana sih?
Kasian Andin sama gemoy nih.
Coba gue ajak main aja kali ya.
Rena udah bosen main sama merpati.
Kita ajak Oma juga.
Kayak waktu itu kan seru.
Kita ke dalam ya.
Mama panggil oma dulu ya.
Lihat-lihat album foto. Foto apa? Sip. Oh, kok masnya. Suami aku ganteng banget, mah. Anak mama. Oh, lucu sekali. Sweet ya. Tapi
Kok aku lihat-lihat nggak ada foto Mas Al ya? You know lah, suami kamu itu ya paling males disuruh foto. Selalu.

Sekarang kamu ikut Papa.
Kenapa? Ikut aja. Pak, mana Pak? Pak, mau ke mana sih, Pak?
Oh iya, buka gerbang. Baik, Pak. Ya udah aku ikut ya, Pak.
target fotonya apaan
Tadi, Pa. Aku khawatir.
gak ada foto mas al ya
you know lah suami kamu itu ya
Lilinnya. Tiup. Yes. Tiup dong. Mama, makasih. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday ya.
Kasih, Pak. Pasti ya. Jadi papa sama mama.
Sengaja bikin surprise buat aku kayak.
Kamu terlalu sibuk.
Kamu lupakan sama orang.
jam satu malam
Jam 12 lewat dan kamu.
Semua handphonenya dimatiin.
Nungguin di sini. Mama.
Aku, Ma. Sayang, it's okay. Mama jadi nungguin aku. Nggak apa-apa, it's
Mah. Al mana? Al tadi sore udah berangkat.
Dia di sana. Ya, Al itu kan emang salah.
Dia selalu ingat sama ulang tahun kamu. Dia memang.

Saya perlu bicara dengan Bapak. Bapak lagi di kantor, Pak? Saya lagi.
Nemenin istri dirawat di rumah sakit, Pak.
Kalau Pak Surya mau, Pak Surya bisa ke sini.
Saya ikut prihatin ya, Pak.
Pak Bakti lagi di rumah sakit mana, Pak?
Saya di Abadi Hospital.
Ya Pak Bakti, saya ke sana sekarang, Pak Bakti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, sekarang kita mulai mainnya ya.
Rena yang tebak, mama yang peragain.
Bisa nebak.
Sekarang kita lanjut ke gambar berikutnya ya.
Tapi aku.
Kok bosen? Kan tadi Rena yang minta main.
Ini udah main sama mama sama oma loh.
Terus cari gambar yang lain.
Main lagi yuk.
Ya, main lagi ya.
Aku mau di luar aja deh.
Biar gue aja.
Udah ada kabar belum?
Udah ngubungin kamu?
Belum hubungin mama juga.
Ingat pesan gua.
Lu kerja di sini kudu waspada.
Terus capek nih ngejar-ngejar gemoy.
Kita main lagi aja di dalam ya.
Ih, papa pulangnya masih lama.
Ini kan masih siang.
Papa tuh pasti pulangnya malam.
Yuk kita masuk aja yuk.
Aduh, Neng Rena ngapain keluar?
Udah di dalam aja.
Kan aku gak sekolah.
Main di dalam rumah bosen.
Oh, Neng Rena bosen.
Om Boim punya adik.
Lu beranak lagi?
Itu yang pemikiran brilian.
Saya mau beli balonnya.
Tapi yang belum jadi, yang bahannya.
Semuanya. Hop.
Ribu doang.
Ribu buat keluarga Sultan mah.
Oke, terima kasih banyak.
Ya, tolong pegang satu.
Sekarang Rena siap nggak untuk menyaksikan atraksi dari Om Boim?
Setelah itu ada meeting dengan PT Global Niagatama.
Untuk membicarakan tentang kemajuan proyek.
Masih ada lagi nggak?
Sejauh ini sih itu aja sih, Pak.
Kat, saya mau nanya sesuatu.
Mau tanya apa, Pak?
Saya mau tanya soal.
Teror yang dialami keluarga Alfari.
Apa sudah ada titik terang?
Apa pelaku yang kemarin sudah ketangkep?
Atau mungkin kamu ada informasi lain yang kamu dapat dari.
Kalau masalah itu, setahu saya pelakunya belum tertangkap, Pak.
Dan belum ada titik terang.
Rena masih dalam bahaya.
Dan sebagai ayah kandungnya.
Aku sama sekali nggak bisa buat apa.
Aku gak berdaya.
Ya Allah, aku ingin sekali melindungi Rena.
Aku ingin jadi orang yang bisa diandalkan sama Rena.
Tapi kalau sekarang.
Mengurus diri sendiri aja aku gak bisa.
Aku harus bisa jalan lagi.
agar rena selalu menghabis
Aku akan melangkahkan kakiku lagi di sini.
Kami mau mengabarkan, Pak.
Kalau istri Bapak mengalami kecelakaan.
Dan istri Bapak meninggal dunia.
Saya mau lihat jenazah istri saya.
Sama adik ipar saya, Sus.
Jenazah atas nama siapa, Pak?
Sofia dan adik ipar saya Tama.
Tadi memang ada jenazah atas nama Sophia dan Pratama.
Tapi setelah dimandikan.
Jenazah langsung dibawa keluarganya untuk dimakamkan.
Keluarganya di mana, Sus?
Waduh, saya kurang tahu, Pak.
Saya juga nggak tahu.
Sudah hampir 30 tahun berlalu.
Tapi kenangan itu masih sangat.